Tim penyidik gabungan Polri, Kejaksaan Agung dan ahli telah meningkatkan penyelidikan kasus kebakaran Kejaksaan Agung yang terjadi pada 22 Agustus lalu menjadi penyidikan.
Kepolisian dan Kejaksaan Agung menduga kuat adanya unsur pidana dalam kasus ini.
Hal ini disampaikan Kabareskrim Mabes Polri Komjen Polisi Listyo Sigit Purnomo dalam konferensi pers di Gedung Bareskrim Mabes Polri Kamis siang.
Ia mengatakan dari proses penyelidikan dengan total 6 kali olah TKP, tim penyidik telah mengumpulkan barang bukti dan menemukan bahwa sumber api bukan berasal dari korsleting listrik, namun dari open flame atau nyala api terbuka.
Polisi masih akan mendalami sejumlah orang yang berada di sekitar lokasi, yakni ruang biro kepegawaian lantai 6 yang sedang direnovasi sesaat sebelum kebakaran terjadi.
Total telah ada 131 orang saksi yang diperiksa, terdiri atas petugas kebersihan maupun pegawai Kejaksaan Agung.
Dari hasil olah TKP, Puslabfor menyimpulkan bahwa sumber api tersebut bukan karena hubungan arus pendek, namun diduga karena open flame atau nyala api terbuka.
Penyidik berkesimpulan terdapat dugaan peristiwa pidana.
Kita juga sudah sepakat dalam gelar tadi untuk meningkatkan penyelidikan menjadi.